Pemilihan penggunaan angkutan untuk mudik Lebaran. Pilihan paling banyak adalah kereta api sebesar 39,32 juta orang.
Setelah kereta api, masyarakat memilih moda transportasi bus untuk mudik.
Diprediksi jumlahnya mencapai 37,51 juta orang.
Pilihan ketiga adalah menggunakan mobil pribadi yang jumlahnya diprediksi mencapai 35,42 juta orang.
Sepeda motor juga masih jadi pilihan untuk mudik.
Hasil survei Kementerian Perhubungan menunjukkan bakal ada 31,12 juta orang.
Untuk membantu warga yang ingin mudik, 84 BUMN menggelar mudik gratis untuk lebih dari 80.000 pemudik.
Pendaftaran sudah dibuka sejak 4 Maret lalu.
Mudik kali ini terbagi dalam tiga moda transportasi, yaitu 1.200 lebih unit bus, 60 unit kereta api, dan 15 unit kapal laut.
Dengan tujuan lebih dari 200 kota yang tersebar di seluruh wilayah Indonesia.
Mudik Asik ini akan menjadikan kesempatan untuk masyarakat.
Cepat-cepat melakukan registrasi dan kita bisa melihat profilnya.
Dari yang pendaftar seperti apa dan dari jauh-jauh hari.
Dan kita bisa membuat perencanaan dengan sangat baik.
Wakil Ketua Masyarakat Transportasi Indonesia Joko Setijowarno menilai tingginya jumlah calon pemudik ini.
Belum diimbangi dengan ketersediaan transportasi umum.
Pada kereta api tidak sebesar yang diharapkan.
Nah, ini menjadi tantangan di Indonesia.
Artinya masyarakat tetap ingin mudik itu menggunakan angkutan umum, bukan menggunakan sepeda motor.
Namun kenyataan di lapangan nantinya, mudik menggunakan motor jauh lebih banyak ketimbang moda lainnya.
Ya, pemerintah akan berusaha melakukan adanya mudik gratis untuk mengalihkan pengguna motor.
Agar beralih menggunakan angkutan umum.
Pemerintah harus memastikan ketersediaan transportasi umum serta infrastruktur lain.
dan mudiknya juga bisa berjalan aman dan nyaman